Vaksinasi massal ini diselenggarakan oleh pihak Transmart Graha Raya Bintaro yang bekerja sama dengan Paguyuban Graha Raya dan Ikatan Bidan Indonesia atau IBI serta Dinas Kesehatan Kota Tangerang Selatan.
Sebanyak 1.000 undangan yang disebar panitia kepada warga sekitar melalui ketua RT dan RW yang berada tidak jauh dari Transmart.
Pemerintah. Jadi untuk pendaftaran semua melalui data. Data itu sudah dikumpulkan melalui
Ketua RT, para ketua RW, dan dibagikan dalam bentuk kupon undangan. Kupon undangan dibagikan kepada para ketua RW. Nah, ketua RW lah yang akan membagikan kepada masyarakat. Jadi kalau
Harapannya semoga Indonesia makin lebih baik lagi. Semoga virus COVID juga mereda di Indonesia supaya kita bisa beraktivitas normal lagi.